Dan ternyata ini 8 hari selama arus mudik pada tahun 2019 ini.
Kita bisa mengucap alhamdulillah ya, menurun ini.
Sejak dimulainya masa operasi ketupat Lebaran oleh kepolisian,
Selama 8 hari di musim arus mudik 2019, jumlah kecelakaan mengalami penurunan dibandingkan tahun 2018 lalu.
Hal itu diungkapkan oleh Kakor Lantas Polri Irjen Pol Refdi Andri.
Usai peninjauan di gerbang tol Palimanan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Kamis petang.
Kakor Lantas merinci selama 8 hari pada arus mudik tahun ini.
Hal itu terpantau baik melalui jalur tol maupun jalur non-tol.
Di tahun lalu.
Angka kecelakaan mencapai 1.086 kasus.
Namun di tahun ini selama 8 hari tercatat 410 kasus laka lantas.
Tercatat selama 8 hari arus mudik pada tahun 2018 ada 227 korban meninggal.
Sedangkan di tahun 2019 turun menjadi 71 orang.
Sampai dengan hari ke-8 pelaksanaan operasi ketupat.
Infrastruktur semakin lebih baik dengan segala kelengkapan-kelengkapannya.
Apa saja kelengkapannya? Rambunya semakin baik, markanya semakin baik.
Alat penerangannya juga memadai, guardrailnya juga semakin baik.
Demikian juga manajemen rest areanya juga semakin lebih baik.
Diharapkan penurunan angka kecelakaan ini juga terjadi pada arus balik.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.